Masih soal jalan-jalan, ini informasi soal lokasi piknik di Bandung.
Dan seperti saya, Anda yang suka camping tapi tidak mau repot,
Bikin tenda, tidur di sleeping bag, Anda harus mencoba ini.
Ini cocok buat kaum wanita kayaknya, yang nggak suka bikin tenda.
Dan korespondensi Indonesia Rati Astriani akan mengajak Anda
Ke salah satu tempat glamping di kawasan Bandung Selatan.
Tidak suka camping karena takut susah ke kamar kecil?
Sekarang ada camping ground yang menyediakan kamar mandi bersih.
Pengunjung juga tidak perlu repot mendirikan tenda atau tidur di dalam sleeping bag.
Di camping ground di Bandung Selatan ini, tenda sudah tersedia dengan tempat tidur di dalamnya.
Beragam fasilitas lain seperti di hotel sudah tersedia.
Itu sebabnya camping di tempat seperti ini disebut glamping atau glamour camping.
Glamour camping tentunya tidak disarankan untuk Anda yang ingin menikmati sensasi camping yang sesungguhnya.
Mereka yang ingin camping dengan santai dan keluarga-keluarga biasanya memilih glamping.
Suasana camping, tapi fasilitas hotel. Camping tapi fasilitas hotel.
Udah pernah camping belum sebelumnya?
Ini baru pertama kali.
Gimana rasanya camping di sini?
Main apa aja tadi pagi-pagi?
Main lumpur, main paintball.
Terletak di sebuah lembah yang dikelilingi bukit hutan pinus, glamping Legokondang di Bandung Selatan ini memiliki 24 tenda dengan 5 tipe berbeda.
Glamour Camping Legok Kondang ini sudah berdiri sejak 2 tahun yang lalu.
Awalnya konsepnya camping ground biasa.
Tapi sejak 1,5 tahun yang lalu itu mulai ada ide untuk membuat Glamour Camping.
Karena camping ini bertujuan untuk menciptakan jenis akomodasi.
Yang berkemah tapi nggak ribet.
Selain tenda dengan fasilitas layaknya hotel, pengelola juga menyediakan fasilitas lain seperti api unggun di malam hari, barbecue, rafting, menangkap ikan, dan paintball.
Ada fasilitas, tentunya ada harga.
Glamping akan membuat Anda merogoh kocek lebih dalam.
Harga camping satu malam di Legok Kondang mulai 1 juta sampai Rp3.200.000 per tenda, yang bisa dihuni mulai dari 2 sampai 12 pengunjung.
Di sekitar Bandung Selatan dan Bandung Barat ada beberapa lokasi glamour camping.
Masing-masing menawarkan fasilitas dan harga yang berbeda.
Antara lain Sayang Heulang di Dusun Bambu, Camping Park di Sari Ater Hotel Resort dengan kisaran harga 1 sampai 2 juta rupiah per tenda per malam.
Ratih Astriani, Bandung.